Cekcok rumah tangga yang dialami tersangka SY dengan istrinya di Siak Hulu Riau berbuntut panjang.
Pasca cekcok, pelaku menganiaya istrinya hingga tewas pada Sabtu lalu.
Pertengkaran keduanya sempat diketahui ketua RT setempat yang mendengar keributan dari dalam rumah.
Saat didatangi bersama warga, korban ditemukan sudah tidak bernyawa di belakang rumah.
Warga kemudian menangkap tersangka dan menyerahkannya kepada polisi.
Ditemui di Mapolsek Siak Hulu Selasa siang, tersangka mengaku menganiaya korban karena sakit hati kerap dimarahi korban.
Bahwa benar telah terjadi KDRT yang mengakibatkan hilangnya nyawa seseorang.
Hal ini bermula dari ada kesalahpahaman atau cekcok mulut.
Sehingga terjadi kekerasan mengakibatkan hilangnya nyawa istrinya.

Konflik rumah tangga juga membuat tim DVI Polda Jawa Tengah turun tangan.
Di Blora, Jawa Tengah, polisi akhirnya membongkar makam siswa kelas 3 sekolah dasar yang diduga tewas dianiaya oleh ayah tirinya.
Makam Gabriela Valeria Rumondang Selasa sore dibongkar untuk diotopsi jasadnya guna mengetahui penyebab kematian.
Gabriela tewas pada 10 September lalu.
Penganiayaan dipicu karena hal sepele.
Karena korban menghabiskan uang Rp10.000.
Polisi sempat mengalami kesulitan mengungkap kasus tersebut lantaran pihak keluarga awalnya tidak bersedia memberikan keterangan.
Ayah tiri korban kini ditahan setelah ibu korban akhirnya melaporkan kasus penganiayaan kepada polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.